Sebelumnya, pada Kamis pekan lalu, program makan siang gratis juga disimulasikan di SMP Negeri 2 Curug, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dari rektor itu begitu besar.
Ya nggak? Jadi pada saat kayak sekarang nih, corona, ekonomi susah, gue bisa jual lumayan. Iya.